Ya, harga cabai yang melambung tinggi membuat sebagian warga memilih untuk membeli cabai yang sudah membusuk.
Lalu apakah cabai busuk ini aman untuk dikonsumsi?
Berikut ulasannya untuk Anda.
Harga cabai yang tak kunjung turun membuat sejumlah warga memilih untuk membeli cabai busuk.
Seperti di Semarang, Jawa Tengah, cabai busuk menjadi salah satu solusi menghadapi mahalnya harga cabai.
Lalu, apakah cabai busuk ini aman dikonsumsi?
Dosen Gizi Fakultas Kedokteran Universitas Gadjah Mada, Fatma Zuhrotunisa mengatakan cabai busuk aman dikonsumsi dengan syarat tertentu.
Cabai busuk itu sebenarnya aman untuk dikonsumsi tergantung tingkat kebusukannya.
Karena memang kebusukan cabai itu disebabkan oleh bakteri pembusuk dan itu bisa dimatikan saat pengolahan dengan menggunakan pemanasan.
Fatma menambahkan ciri cabai yang busuk bisa dilihat dari daging cabai yang lembek.
Bila busuknya cabai sekitar 20-30%, cabai tersebut bisa langsung dimasak.
Namun bila busuknya mencapai 50%, sebaiknya bagian yang busuk dihilangkan lebih dulu.
Sementara bila kebusukan mencapai 100%, maka cabai sama sekali tidak bisa dimasak.
Lalu bagaimana menyiasati cabai supaya tahan lama mengingat masyarakat tidak tahu kapan harga cabai turun lagi?
Fatma menyarankan cabai disimpan di dalam lemari es.
Artinya semakin lembab lingkungan, dia akan semakin mudah lembek itu tadi atau busuk ya. Jadi
Karena dia kemasukan air dari lingkungan, kemudian tumbuh bakteri pembusuk itu.
Yang paling bagus itu disimpan di dalam refrigerator.
Kalau di dalam refrigerator itu saya kira 2 minggu sampai 1 bulan masih bisa digunakan, Mbak.
Meski cabai busuk masih memungkinkan untuk dikonsumsi,
Namun Fatma tetap menyarankan agar masyarakat tetap membeli.
Cabai segar untuk keperluan skala rumah tangga.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.